Camilan unik berbahan baku kulit tahu ini memiliki rasa yang renyah dan gurih.
Dinamakan tahu walik karena tahu yang telah digoreng dibalik sehingga bagian kulitnya berada di dalam.
Di Bekasi, Jawa Barat, seorang ibu rumah tangga bernama Garini berhasil melihat peluang dengan mengembangkan usaha keripik tahu wali.
Ibu tiga anak ini memulai usahanya sejak tahun 2020 lalu saat pandemi COVID-19 melanda Indonesia.
ayun deh coba ma bikin akhirnya aku bikin
Mama nggak jualan juga ya? Ya udah coba Ma bikin. Akhirnya aku bikin. Mula-mulanya seperti itu.
Membuat tahu walik ini harus melalui beberapa proses.
Tahu yang telah digoreng dan dipotong diagonal menjadi dua, kemudian dibalik.
Selanjutnya, siapkan adonan campuran tepung dan aneka bumbu serta air dan diaduk rata.
Setelah adonan bumbu jadi, celupkan tahu ke dalam bumbu.
Dan goreng.
Hingga kering.
Proses selanjutnya adalah meniriskan tahu walik.
Lalu di oven selama 10 menit agar mendapatkan tingkat kekeringan yang merata.
Dan jadilah keripik tahu walik.
Tinggal ditambahkan dengan perasa yang diinginkan, kemudian siap untuk dikemas.
Selain rasa original, keripik ini juga memiliki varian rasa lain yakni pedas dan keju.
Dari tahu.
Cuman setelah diolah seperti ini, jadi ada sensasi yang berbeda.
Berkat keuletannya, Garini kini bisa meraup untung hingga 15 juta rupiah per bulannya.
Produk rumahan ini dihargai Rp15.000 perbungkus dan dijual secara konvensional serta daring.
Keripik tahu walik ini pun mulai diminati pasar mancanegara.
Pelanggannya berasal dari Malaysia, Singapura, dan beberapa negara Eropa.
Dari Bekasi, kita ke Indragiri Hilir Riau.
Salah satu makanan khas kota ini adalah amplang.
Camilan khas berbahan udang tersebut memiliki tekstur yang renyah dan rasanya yang gurih.
Ini rupanya orang di sini kata-kata Apalagi Indragiri Hilir merupakan daerah pesisir dengan hasil tangkapan udang yang tinggi. Kaget deh orangnya.
Salah satu home industri pembuatan amplang udang berada di Desa Sungai Luar, Kecamatan Batang Tuaka, Indragiri Hilir.
Siska Carolina memulai usaha pembuatan amplang udang pada tahun 2015 dibantu suaminya yang bekerja mencari udang di pesisir Sungai Luar.
Pembuatan amplang udang ini cukup sederhana.
Udang yang telah bersih dan dihaluskan dicampur bumbu serta telur, lalu didinginkan.
Adonan kemudian diberikan tepung tapioka.
Setelah dibentuk kecil-kecil dengan menggunakan tangan, amplang pun digoreng hingga matang.
Usaha ini karena dari amanah orang tua saya untuk membantu suami, perekonomian di kita, di keluarga.
Terus alhamdulillah juga saya udah bisa membuka lapangan kerja buat ibu-ibu di sekitar lingkungan tempat saya tinggal.
Dalam sehari, Siska dapat memproduksi hingga 20 kg amplang yang dikemas dalam
Untuk harga per kilonya dijual seharga Rp85.000.
Pemasaran amplang udang ini sudah sampai ke Pulau Jawa, bahkan hingga ke luar negeri.
Tim Liputan CNN Indonesia.